Kementerian Perdagangan akan menerbitkan izin impor bawang putih untuk 5 perusahaan dalam waktu dekat.
Sejauh ini, pemerintah telah mengeluarkan izin impor 256 ribu ton bawang putih sejak April 2019.
Izin pertama diberikan untuk 115.765 ton kepada 8 pelaku usaha, sedangkan sisanya baru diberikan bulan lalu.
Izin impor yang diberikan tidak dilatar belakangan harga bawang putih yang tinggi.
Mengingat harga bawang putih saat ini berkisar Rp27 hingga Rp28.000 per kilogram.
Namun impor dilakukan karena importir telah lama mengajukan izin.